Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan beberapa saat yang lalu Ketua KPU Hasyim Asy'ari mengungkapkan pernyataan yang mengejutkan padahal putusan MK-nya belum ada.
Ayo kita sama-sama dengarkan pernyataan dari Ketua KPU Hasyim Asyari yang sepertinya sudah mengetahui apa isi putusan MK.
Jadi kira-kira bisa diprediksi atau enggak putusan Mahkamah Konstitusi ke depan?
Ada kemungkinan, saya belum berani berspekulasi ya, ada kemungkinan kembali ke sistem proporsional daftar calon tertutup.
Maka dengan begitu menjadi tidak relevan. Misalkan saya mau nyalon, pasang gambar-gambar di pinggir jalan menjadi nggak relevan.
Karena namanya nggak muncul lagi di surat suara dan nggak akan nyoblos lagi nama-nama calon.
Gambar partai politik sebagai peserta pemilu.
Sehingga dalam banyak diskusi sering kami sampaikan, kami berharap kita semua menahan diri untuk tidak pasang-pasang gambar dulu.
Siapa tahu kemudian sistemnya kembali tertutup.
Sudah lumayan kan belanja-belanja untuk pasang baliho, iklan-iklan, nggak taunya namanya nggak muncul.
Saya mau tanya dulu ke Nasdem.
Bang Willy, ini sekjen Anda sampai mengatakan dan beberapa petinggi dari Partai Nasdem mengatakan bahwa ketua KPU offside.
Karena putusan MK-nya belum keluar, tapi Ketua KPU sudah menyampaikan adanya peluang bahwa kita akan kembali ke sistem proporsional tertutup.
Kadang-kadang kita kalau di panggung itu sur sendiri.
Jadi lupa diri.
Penyelenggara KPU itu penyelenggara pemilu menjalankan undang undang.
Tidak memiliki etis, tidak memiliki etika, tidak domainnya untuk beropini.
Itu salah sesalah-salahnya.
Sebaiknya kita menjaga diri, tahu diri di mana dan kapan kita harus berbicara.
Jadi itu biarkan domain pembentuk undang-undang.
Jadi toh kalau toh MK sudah putuskan, MK juga tidak bisa langsung turun ke KPU.
Jadi PKPU juga nggak bisa.
Turunnya itu nanti pembuat undang undang.
Dan sekarang kalau kita tahu ini kan undang undangnya nggak direvisi.
Jadi kita nggak tahu ini entah untuk peraturan kapan juga nggak tahu.
Entah pemilu 2009 atau sekarang.
Karena Nana tadi bilang ini proses sudah berjalan.
Jadi permainan sudah dimulai.
Kita tentu tidak ingin gegabah.
Kita tidak ingin kemudian sembrono dalam proses permainan ini.
Karena demokrasi itu adalah kepastian hukum.
Untuk itu kemudian biar kemudian satu penyelenggara.
Biar kemudian tertib hukum aja.
Tertib dengan aturan yang ada dan jalankan itu.
Yang kedua, biarkan nanti ya kalau kita belajar dari putusan MK.
Itu kan MK memberikan opsi opsi.
Apalagi ini materi yang sudah sebelumnya pernah diuji.
Jadi saya kembali melihat kita bermain dengan domain kita masing-masing saja.
Biar kemudian tidak memberikan hal hal yang insinuatif kepada publik.
Melangkahi kewenangan KPU, dampaknya apa terhadap ketatanegaraan kita?
Kalau ketua KPU seperti itu, Pak Ferry?
Sebenarnya secara konstitusional dan undang-undang kan pagar pagar untuk penyelenggara.
Itu sudah ada.
Di Undang Undang Dasar pasal 22E itu penyelenggara harus mandiri.
Dia tidak boleh menunjukkan kesukaannya kepada sistem tertentu.
Kepada partai tertentu.
Dia harus betul-betul menunjukkan kemandiriannya.
Tidak kemudian menganut nilai nilai tertentu.
Walaupun secara keilmuan oke lah, boleh saja.
Tapi sekali lagi ketua KPU adalah penyelenggara.
Dilihat prinsip penyelenggaraan harus profesional.
Tindakan itu tidak menunjukkan profesional.

Dan saya merasa tidak patut ya dia hadir dalam sidang MK.
Untuk menyampaikan perspektif pribadinya.
Bukan kehendak yang ditentukan oleh undang undang dan undang undang dasar.
Ketika dia menyampaikan gagasan pribadinya.
Dia sudah menunjukkan preferensi politiknya.
Dan itu tidak benar.
Nah, sejauh ini saya melihat memang itikat ketua KPU.
Personal ya, saya mau menunjuk.
Bahwa selama ini selalu mengeluarkan pandangan pandangan pribadi.
Bukan pandangan kelembagaan.
Bukan ketentuan yang disebut di dalam undang undang maupun undang undang dasar.
Jadi tidak benar tindakan tindakan yang dilakukan ketua KPU.
Oke, Bang Andre, apakah kemudian PDIP melihat bahwa ketua KPU ini
Seperti punya preferensi tertentu dengan sistem yang kebetulan didukung oleh PDI Perjuangan.
Saya kira kita harus lihat ketika dia bicara dalam konteksnya.
Saya sendiri tidak mengikuti, tapi tadi saya mendengar penjelasan.
Bahwa apa yang beliau lakukan itu di dalam satu forum hukum tata negara ya.
kalau tidak salah
Ya, tidak boleh kan, Bang.
Dalam satu forum akademis lah.
Forum akademis dengan beberapa asosiasi ilmu politik Indonesia.
Dia menyampaikan bahwa ada kemungkinan.
Bahwa di dalam proses persidangan kan ada bisa putusan ya.
Bisa putusan tidak kan.
Sehingga sebagai pelaku.
Mereka harus mengantisipasi kemungkinan kemungkinan ini.
Karena kalau ada perubahan kan kerja tambahan, kerja berat dan kerja tambahan lagi gitu kan.
Dari sistem yang sudah ada.
Karena yang sekarang kan yang dipersiapkan yang seperti ini gitu.
Tapi kalau ada perubahan.
Itu buat pelaku pelaksana dan pelaku penyelenggara.
Dan kami sebagai pelaku juga harus mengantisipasi itu gitu.
Jadi saya terus terang sebagai politisi.
Saya berterima kasih terhadap apa yang beliau sampaikan gitu.
Sehingga kita pun kemudian oh harus melihat.
Harus mengapa? Karena kalau terjadi perubahan.
Kami juga harus merubah pola strategi dan persiapan kampanye dan yang lain-lain.
Tapi itu menimbulkan kegaduhan.
Enggak, kegaduhan itu kan soal interpretasi kita aja gitu.
Bahwa keputusan MK itu harus independen.
Bahwa yang bikin gaduh kan ya kita-kita yang berdebat soal ini.
Tapi kan KPU harusnya independen.
Apa yang beliau sampaikan itu adalah kemungkinan kemungkinan.
Bahwa di dalam suatu persidangan.
Kemungkinan bisa diputuskan ya, bisa diputuskan tidak gitu.
Saya pikir tidak bicara soal kemungkinan saja ya.
Dia kemudian mengatakan kemungkinan ada perubahan.
Oleh karena itu jangan pasang spanduk dulu.
Ini ada intervensi teknis yang semestinya tidak dilakukan.
Kalau saya berterima kasih terhadap itu.
Karena Bapak yang harusnya.
Bapak harus berterima kasih kepada ketentuan.
Bukan kepada pilihan kesukaan ketua KPU.
Bukan, bukan.
dan teknis itu tidak benar
Sekarang kan ya, karena sekarang
Menurut saya kalau kemudian ini di tahapan kampanye.
Dia sudah merusak.
Orang sudah siap-siap, lalu dia mengatakan tunda semua.
Dulu pengalaman ketika berubah di dalam ketika agak last minute gitu.
Dan itu banyak merubah.
Ya, tapi kan sebagai
Sekarang masih agak jauh gitu.
Mungkin dia.
Sekarang masih agak jauh, masih mendingan gitu.
Dan artinya beliau menyampaikan itu.
Belum ada DCS, belum ada.
Belum ada apa-apa.
Lebih baik itu.
Lebih baik itu, Nana.
Kita ini menjalankan undang-undang, Bang.
Bukan menjalankan omongan ketua KPU.
Bukan, bukan, bukan itu.
Bahwa ini sekarang yang terjadi.
Mengatakan bahwa jangan buat spanduk dulu. Yang terjadi sekarang
Abang malah bersyukur.
Kita tidak menjalankan omongan ketua KPU.
Jangan terima kasih kepada
oh enggak enggak enggak
Kita menjalankan apa kehendak undang-undang. Interpretasi Anda.
Bukan interpelasi, abang barusan bilang.
Interpretasi Anda.
Saya kan dalam pelaksanaannya.
Saya lihat, oh kalau misalnya terjadi perubahan.
Saya juga harus berantisipasi.
Abang percaya omong ketua KPU atau undang-undang?
Saya percaya kok itu, tapi saya percaya.
Kalau abang percaya undang-undang. Akan diputuskan oleh.
Siapkan apa yang ditentukan undang-undang.
Saya percaya apa yang akan diputuskan oleh MK.
MK sudah pernah memutuskan.
Ya kalau itu kan soal interpretasi.
Tidak soal interpelasi.
Oke, Pak Sururudin.
Kabarnya ketua MK.
Ketua KPU akan memberikan kesaksian.
Akan mengungkapkan kesaksian.
Seharusnya tanggal 20 Desember kemarin.
Presiden, DPR, dan KPU sebagai pihak terkait itu harus hadir.
Memberikan keterangan ke depan Mahkamah Konstitusi.
Tapi presiden dan pemerintah tidak hadir.
Ataupun DPR juga tidak mengirimkan wakilnya.
Untuk memberikan keterangan.
Padahal itu perintah Mahkamah Konstitusi.
Jadi KPU harusnya siap memberikan keterangan.
Karena presiden dan DPR belum.
Mungkin pernyataan dia adalah jawaban.
Yang harus diberikan di depan Mahkamah Konstitusi.
Menurut saya begitu.
Jadi menurut saya pernyataan tersebut.
Yang seharusnya diberikan di depan Mahkamah Konstitusi.
Oke, DPR tidak mengirimkan perwakilan.
Kan harusnya DPR sebagai pihak yang berkepentingan.
Sebagai pelaku di pemilu.
Itu juga memberikan kesaksian ke MK gitu.
Satu, kami sedang reses.
Seperti infografis yang.
Rifana sampaikan tadi.
Hampir bisa dipastikan 8 fraksi akan menolak ini.
Jadi ini gelombang besar.
Yang kemudian sebangun dan sesuai dengan aspirasi publik.
Cuma yang harus kita letakkan adalah.
KPU itu domainnya teknis penyelenggaraan.
Domain undang-undang itu adalah domain pembuat undang-undang.
Jangan kemudian ini overlapping ya.
Jadi kita sebelum ada keputusan.
Perubahan segala macam tetap.
Stick taat patuh kepada undang undang yang berlaku.
Itulah ekspresi warga negara yang baik.
Yang taat konstitusi, taat undang-undang.
Kepada negara berdemokrasi.
Jangan kemudian ini bukan like and dislike ya.
Bukan subjektivitas kita bernegara berbangsa ini.
Kalau seperti ini wild wild west ya.
Jadi siapa yang pistolnya paling gede.
Siapa balungnya paling besar.
Dia kemudian akan berkuasa, tidak ya.
Ini kan bukan barbarisme ya.
Ini adalah sebuah proses yang berjalan.
Yang diatur oleh sebuah mekanisme yang bernama undang undang.
Jadi saya melihat tadi apa yang Ketua KPU sampaikan.
Kalau seseorang sudah disumpah menjadi pejabat publik.
Menjabat lembaga tertentu.
Maka kemudian jalankan itu berdasarkan apa yang menjadi domain dia.
Tidak kemudian menari nari, tidak kemudian melenggak lenggok.
Untuk kemudian dia menjadi pengamat ke atas nama dasar akademik.
Jadi sekali lagi ini adalah proses taat kepada undang-undang yang ada.
Kalau memang PDI Perjuangan sangat konsisten ya.
menyuarakan sistem proporsional tertutup sejak tahun dua ribu dua belas dua ribu tujuh belas
Kenapa tidak bertarung kemarin pada saat ada upaya legislasi?
Di revisi undang undang pemilu?
Kan bisa.
Nggak ada revisi kemarin.
ya pdi perjuangan kan bisa melobi fraksi fraksi kartel lain untuk melakukan revisi
Kemarin kan sudah kita sepakati bahwa tidak ada revisi.
Makanya karena harus ada perubahan dilakukan melalui Perpu kan.
Itu aja sebenarnya.
Jadi karena nggak ada revisi makanya PDI Perjuangan Enggak ada. Gugatan ke MK. Ini.
Kan karena ada gugatan dan kebetulan sama gitu satu alur dengan apa.
Kembali pada tadi yang disampaikan soal ketua KPU.
Saya kira yang lebih fair kalau ketua KPU-nya juga ada dan menjelaskan.
Mengundang, saya harus disclaimer.
Karena saya lihat tadi artinya apa yang beliau jelaskan.
Beliau menyampaikan apa di dalam suatu forum akademis yang berkait bahwa kemungkinan-kemungkinan yang apa bisa saja terjadi gitu, bisa saja terjadi.
Kemudian ya apa diinterpretasikan dengan ya tadi teman-teman menyampaikan.
Dan para pimpinan termasuk di DPR sendiri.
Kalau saya sih lihat sebenarnya biasa-biasa aja gitu.
Nanti kalau MK putuskan ya baru itu jadi definitif.
Saya mau respon nah.
Ketua KPU itu pernyataannya jelas bermasalah.
Kenapa? Yang harus dia jalankan adalah putusan MK yang berlaku saat ini.
Tidak putusan MK yang akan datang, yang belum jelas itu.
Oleh karena itu, sebagai pimpinan lembaga penyelenggara pemilu, warga negara yang baik.
Dia harus mentaati putusan yang saat ini dinyatakan konstitusional.
Pernyataan dia tidak hanya melanggar etik, juga menerabas konstitusi.
Saya mau disclaimer ya bahwa kami CNN Indonesia Political Show sudah mengundang.
Ketua KPU Hashim Ashari untuk hadir baik secara langsung ataupun via Zoom.
Tapi yang bersangkutan tidak bersedia untuk hadir.
Menyatakan tidak bisa hadir dalam dialog kita.
Jadi bukannya kami tidak mengundang ya Bang Andre, tapi kita sudah mengundang.
Tapi yang bersangkutan Ketua KPU Hasyim Asyari tidak bisa hadir.
Saya mau ke Bang Willy.
Bang Willy, apa sih sebetulnya yang menjadi kekhawatiran partai-partai seperti Nasdem,
Golkar, saya nggak tahu ya kalau partai lain, tapi Nasdem.
Yang jelas 8 fraksi yang menolak sistem proporsional tertutup.
Ingin tetap sistem proporsional terbuka.
Apakah karena khawatir melihat hasil yang 2019 kemarin?
Party ID-nya itu rendah, lebih banyak suara caleg dibandingkan suara partai.
Itu yang menjadi kekhawatiran.
Ya, gini nah.
Kalau kita analogikan, sekarang kita dari Depok, Bekasi ke Jakarta itu.
Sudah naik KRL.
Atau Transjakarta.
nah itu sudah naik
nah itu sudah naik
Orang naik andong dari Depok dan Bekasi.
Mereka harus kerja jam 8, berangkat jam berapa?
Habis itu kudanya di mana?
Ini kan suatu hal yang sudah maju, modern.
Dan kemudian itu sepi aja pasarnya.
Nggak ada goirohnya.
Bahwasanya problem representasi ada anything wrong dengan sistem kepartaian kita pada masa lalu.
Untuk itulah kemudian dicari cara.
Untuk kemudian bagaimana menggoirahkan itu.
Dia bukalah ruang dialektika bagaimana involvement dari para wakil wakil rakyat.
Untuk difasilitasi oleh partai politik.
Jadi itulah yang menjadi landasan objektif ya.
Bahwasannya yang lain ada preferensi, is okay aja.
Tapi inilah medan pertarungan politik keterbukaan.
Siapa yang kemudian sebangun dengan aspirasi publik.
Dan sebangun dengan aspirasi publik itu sendiri.
Nah, di dalam hal inilah kemudian.
Bagaimana mekanisme kontrol penting.
Jadi kalau dia wakil rakyat itu bisa directly punishmentnya.
Dia tidak dipilih lagi 5 tahun yang akan datang.
Tapi kalau dia menjadi wakil partai, punishmentnya tidak ada secara direct.
Inilah yang saya katakan beli kucing dalam karung itu ya.
Dia berakar ke atas, tidak kepada ke bawah ya.
Nah, apa fungsi partai?
Fungsi partai adalah kemudian di sana ada party order namanya.
Kalau tadi disangsikan, oh ini tidak merepresentasikan.
Apa mekanisme partai, disiplin partai tegak dan patuh di sana.
Dalam proses pengambilan keputusan melalui mekanisme paripurna.
Melalui proses kandidasi, itu semua mekanisme partai berjalan.
Karang-karangan aja ini.
Jadi suatu hal yang sebenarnya existingnya sudah tidak ada.
Ini pengawasannya akan sulit nanti.
Kalau kemudian dengan sistem proporsional tertutup.
Masyarakat tidak bisa memberikan kritik langsung kepada anggota legislatifnya.
Karena ya itu tadi ditentukan oleh partai politik.
Jadi melahirkan oligark-oligark itu di dalam partai politik.
Kan kayak gini, kan di dalam sistem proporsional tertutup kan.
Juga ditampilkan daftar apa calegnya kan.
Kalau misalnya partai itu dengan ya itu tadi kecurigaan bahwa nanti.
Ini oligarki partai, pasti dia tidak akan terpilih lagi.
Tidak akan dipilih lagi di pemilu yang berikutnya gitu.
Jadi ini juga akan untuk memberikan tanggung jawab pada partai ketika mengusung calegnya gitu.
Yang kemudian kalau terpilih dia menjadi representasi dari rakyat melalui partai gitu.
Karena kalau tidak, dia tidak akan terpilih lagi gitu.
Nah, ya di sini ini soal pilihan.
Ini soal pilihan aja gitu.
Soal metode untuk memperoleh sistem perwakilan tadi gitu.
Kalau calegnya kemudian tidak punya tanggung jawab terhadap.
Enggak.
Sekarang kalau kita lihat juga tidak selalu seperti itu.
Apa yang dikhawatirkan partai, Bang, dengan rakyat berhak memilih?
enggak ada enggak ada kekhawatiran
Kalau itu tidak usah bertarung.
Perjuangan kami siap dengan semua sistem.
Udah berarti Tarik. Semua sistem.
Kita lihat ini undang-undang, undang-undang dasar ini.
Ini undang-undang dasar, maka saya bilang dari tadi.
tidak ada di undang undang dasar
Di Undang-Undang Dasar pasal ini Pak yang teman-teman ini mau persoalkan.
Pasal 22E ayat 3 Di pemilu presiden peserta itu presiden.
Tetapi partai juga berhak kemudian menentukan siapa calon.
Kami rakyat juga berhak menentukan.
Sekarang kalau partai khawatir betul, silahkan bertarung terbuka di pemilu 2024.
Kami silahkan Anda pilih partai, nanti kami akan menentukan calon.
Kampanyekan kalau memang berani.
Rakyat cenderung dalam berbagai survei lebih suka memilih siapa yang mereka anggap patut duduk di.
Buktinya masih banyak juga yang pilih partai loh.
Artinya lebih, jadi sebenarnya persoalan ini kan apa ya? Artinya.
Party ID-nya PDI Perjuangan hasil 2019 berapa?
Ya, paling tinggi memang PDI Perjuangan. Tapi gini.
Berarti ID PDI Perjuangan tinggi, tapi di
Nah, inilah yang kemudian tidak apple to apple.
Jadi kita harus melihat kebijakan itu dibangun dengan sebuah proyeksi ke depan, bukan masa lalu.
tapi kalau kita bicara soal gini
Korespondensi itu yang harus kita lakukan.
Mana prinsip-prinsip kedaulatan rakyat itu harus kemudian kita letakkan.
Bahwasanya rakyat kemudian lebih suka, lebih cenderung memilih orang.
Karena mekanisme punishmentnya, reward and punishmentnya terjadi secara langsung.
Untuk kemudian proses kita berdemokrasi itu bergairah.
Kalau itu orang milih partai, langsung tutup toko.
Hari ini aja megap-megap.
Begitu orang menyoblos partai, walaupun ada listnya di depan TPS.
Jadi itu ada ikatan antara pemilih dengan yang dipilih.
Saya mau menyederhanakan.
Bahwa proporsional ter.
Buka itu rakyat memilih siapa calonnya.
Proporsional tertutup, ketua umum partai yang menentukan siapa yang duduk.
Jadi sederhana, tentu rakyat suka memilih.
Karena kecenderungannya begitu ketua partai menentukan siapa yang terpilih.
Bisa saja itu orang tidak pernah hidup di dapilnya.
Bekerja untuk dapilnya.
Jadi orang merasa siapa dia mewakili kita. Sekarang ya.
Sekarang yang terjadi justru banyak.
Tadi kan selalu bilang bahwa beli kucing dalam karung.
Sekarang kita udah beli kucing di luar karung.
Kucingnya udah kelihatan.
Apakah dia bisa bekerja?
Ini jadi masalah kita sebagai pemohon.
Udah kita tahu kucingnya nih, ada warna kucing oranye, ada kucing hitam, ada kucing putih.
Kita udah tahu.
Tapi kucing ini toh sama juga tidak bisa bekerja.
Tidak bisa menjaga lumbung padi kita.
Tidak bisa mengejar tikus.
Yang dia apa? Kucing ini sukanya bersolek, berdandan agar dipilih.
Dari 575 anggota DPR semuanya begitu?
Jadi begini, bukan itu.
Jangan salahkan rakyat dengan main kucing-kucingan ini ya.
Karena bagaimanapun itu pasti proses partai.

Salahkan partainya, jangan rakyat memilih dia.
Partai tidak bisa mengontrol kucing kucing yang sudah berlarian.
Dia berlari ke sana kemari tidak bisa dikontrol.
Tidak bisa sama sekali.
Kita mencoblos pada saat 5 tahun sekali.
Toh dia hanya bagi-bagi duit.
Itu kesalahan lain.
Nah, kesalahannya adalah rakyat berhak memilih, tapi yang berhak memecat ketua partai.
Coba yang berhak memecat juga rakyat.
Itu akan lain ceritanya.
Jadi itulah partai harus memodernisasi diri.
Undang Undang Parpol dari tahun 2008.
Bagaimana memodernisasi diri kalau gayanya gaya lama?
Mempercantik diri sendiri, bukan mempercantik rumahnya.
Yang mempercantik itu partai.
Makanya rumahnya harus dijaga dulu.
Jangan buru-buru orang ini menjadi kucing terus menerus.
Bapak-bapak, kita akan tanya kepada perwakilan teman-teman mahasiswa.
Yang nanti akan memberikan suaranya pada pemilu 2024.
Ataupun mencoblos partai politik atau mencoblos calon anggota legislasi.
Yang bisa mereka titipkan pesan soal persoalan-persoalan di dapilnya.
Nanti kita akan tanya ke teman-teman mahasiswa.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.